Dan tentu saja tidak semua pengemudi taksi online itu jahat.
Namun Anda tetap harus mempersempit peluang kejahatan yang kapan pun bisa menimpa Anda.
Kuncinya adalah tetap waspada.
Kita ke informasi lain, ujian kesetaraan paket C atau setara SMA dimulai pada Jumat pagi.
Seperti halnya ujian nasional tingkat SMA, dalam ujian paket C juga memanfaatkan jaringan internet.
Atau disebut ujian nasional berbasis komputer.
Pagebuk drum JP Millenix datang ke SMA 68 Jakarta Pusat satu jam sebelum ujian nasional.
Berbasis komputer paket C dimulai pada Jumat pagi.
Siswi homeschooling ini mengaku mempersiapkan diri dengan serius sebelum menghadapi ujian.
Pastinya mengosongkan waktu untuk belajar.
Bener-bener kayak 2 weeks sebelum UNBK ini aku nggak ngambil kerjaan apa pun.
Aku bener-bener kayak peace of mind, belajar terus.
And mempersiapkan mental gitu.
Di SMA 68 Jakarta ini ada 131 siswa kejar paket C yang mengikuti ujian.
Sebagian peserta ujian adalah siswa usia sekolah dari kalangan artis yang menempuh pendidikan non formal.
Ujian di sekolah ini juga diikuti oleh 11 anak berkebutuhan khusus.
Pada dasarnya sama, ada sistem kita mulai dengan sinkronisasi server yang terkonek pada kementerian.
Kemudian seperti sama dengan UNBK yang normal atau yang reguler.
Kita menempatkan pada server yang ada di SMA 68 dan infrastruktur lainnya itu komputer.
Data Direktorat Jenderal Pendidikan Anak Usia Dini dan Pendidikan Masyarakat.
Ujian kesetaraan paket C berbasis komputer secara nasional yang berlangsung 4 hari diikuti 206.
11.180 peserta.
dari jumlah itu sebanyak sembilan puluh tujuh peserta

Persen ujian berbasis komputer dan 2,77% sisanya menggunakan pensil kertas.
Mardika Utama, Jakarta.